Penggawa muda Timnas U17 menjalani latihan di Stadion Ngurah Rai Denpasar, Bali, Selasa pagi.
Latihan yang dipimpin oleh pelatih Bima Sakti ini sebagai persiapan untuk melawan Barcelona U18.
Laga spesial tersebut rencananya digelar pada Rabu malam. Pelatih Bima Sakti menyebut persiapan
Tim besutannya telah dilakukan selama sepekan terakhir. Ia juga berharap agar anak asuhnya bisa
Memetik banyak pelajaran dari tim sekaliber Barcelona. Sehingga pengalaman tersebut bisa
Menambah bekal dan persiapan Piala Dunia U17 mendatang. Kita sudah persiapan dari mulai hari
Senin ya, Senin kemarin kita latihan persiapan buat lawan Barcelona U18. Dan ini juga bagian.
Dari persiapan kita untuk Piala Dunia U17, dan di sini juga masih ada beberapa pemain yang kita.
Seleksi dan termasuk pemain yang lama, dan kita juga tinggal menunggu lagi dari hasil seleksi.
Yang 12. Hal senada juga disampaikan oleh kapten tim Iqbal Gwijangge. Menurutnya, laga
Kontra Barcelona ini akan menjadi pengalaman berharga untuk menambah ilmu dan pengalaman.
Meski menghadapi tim dengan nama besar, pemain muda Barito Putera ini mengaku tidak takut dan akan
Tetap bermain kompak dengan memberikan yang terbaik bersama tim. Yang pasti kita bisa belajar banyak ya.
Karena mereka juga tim tim besar, Barcelona, yang mungkin kita juga bisa belajar banyak.
Bagaimana mereka bermain, tapi kita juga tidak boleh takut ya. Kita juga punya cara bermain.
Kita sendiri, tetap jadi diri sendiri, tetap sendiri, bermain secara tim, kompak dan.
Kita akan memberikan yang terbaik di pertandingan besok. Selain akan melawan Blaugrana Junior pada Rabu
Malam, Timnas U17 juga akan menghadapi Kashima Antlers pada Sabtu 5 Agustus mendatang. Nandang.
Astika, Denpasar, Bali.